Di Jakarta ada seorang tunanetra yang menguasai bahasa pemrograman komputer.
Tampak mudah dilakukan oleh Sugio yang tidak hanya mahir.
Bahwa Sugio pun menjadi guru bagi tunanetra lain yang ingin belajar mengenai coding.
Informasi ini sekaligus penutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia.
Di playlist teknologi dan gadget.
Saya Budi Adiputro pamit undur diri.
Pesan saya, jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Perkenalkan, nama saya Sugio.
Saya berprofesi sebagai instruktur komputer di Yayasan Mitra Netra Jakarta.
Sebelum di Mitra Netra saya kerja mijat, ikut teman yang punya usaha mijat.
Saya menjadi tunanetra sejak umur 3 tahun karena sakit.
Pertama kali saya belajar komputer itu belajar menggunakan Windows, Word, Excel, PowerPoint, ya, dan internet gitu.
Nah, pada akhirnya saya pengen belajar apa lagi?
Saya tertarik untuk belajar coding karena coding itu menantang ya.
Dan coding itulah yang membuat komputer itu bisa berinteraksi dengan manusia.
Contoh coding yang saya buat itu program untuk menghitung luas persegi.
Nah, ini seperti ini.
Nah, ini kalau dilihat.
Nah, itu coding-codingnya seperti itu.
Itu nanti kalau ditampilkan itu program untuk menghitung.
Luas persegi panjang.
Saya menggunakan komputer termasuk belajar coding itu dibantu oleh software yang namanya screen reader.
Kalau pepatah yang mengatakan bahwa jangankan buat tunanetra, orang awam saja sulit belajar coding.
Ya, kalau itu tergantung.
Kalau kita memang suka, maka itu akan jadi satu tantangan.
Saya Mas justru lebih seneng tuh ngajarin teman-teman yang netra, Mas.
Yang pertama tuh mereka memang passionate banget.
Ya, ada juga teman-teman yang awas tapi passionate.
Tapi untuk dari segi mereka belajar malahan sayanya dulu ya trainer ya.
Ngajarin orang coding juga.
Malahan dari teman-teman tunanetra ini lebih cepat untuk nangkepnya.
Malah mereka lebih cepat karena apa?
Mereka kan lebih fokus ya kan.
Alatnya, toolsnya itu tetap sama sih.
Cuma mereka ada ketambahan NVDA.
Yaitu untuk aplikasi baca apa pun yang diketikin sama mereka.
Ini beda ini kasus ini.
Yang sedang dibicarakan itu file berbeda.
Saya sedang berbicara di file yang bukan Cynthia.
Jadi selain mengajar, selain belajar saya juga mengajar coding ya.
Nah, kesulitannya ketika kita mengajar coding khususnya kepada tunanetra.
kita harus mendikte
Kita harus mendikte satu-satu.
Kadang-kadang kita harus mendikte per karakter.
Nah, terkadang itu apa yang saya sampaikan itu tidak sama dengan apa yang mereka ketik.
Kemudian ketika dijalankan error.
Nah, murid saya kan banyak nih.
Nah, yang error itu banyak.
Bukan hanya satu dua murid yang.
Kadang-kadang tempat errornya itu beda-beda.
Kita harus menyelesaikan satu-satu.
Di luar negeri,
Telah merekrut tunanetra sebagai programmer.
Sayangnya di Indonesia kesempatan berkarir bagi penyandang disabilitas masih sulit.
Padahal, berdasarkan Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2016 tentang Penyandang Disabilitas,
Untuk potensi tunanetra atau visual impair.
Di sini untuk memasuki dunia IT.
Itu potensinya sangat.
Pertama, dari sisi komunikasi dia baik.
Hanya kita perlu memfasilitasi.
Selama ini mereka itu interest ke dunianya.
Tapi fasilitasi dari awal, misalnya dari dia SMA.
Itu tidak membuka inklusif untuk IPA.
Padahal waktu ke jenjang university dia perlu requirement dari IPA.
Ini yang perlu difokuskan ataupun kita concern about ini.
Karena mereka semua sebetulnya mampu.
Kini berkat teknologi,
Sugio dan para tunanetra lainnya bisa mengejar cita-cita.
Untuk menjadi programmer komputer.
Sebagai seorang guru,
Saya ingin bisa mengajar ke murid-murid saya.
Supaya nanti mereka bisa jadi programmer.
Kalau cita-cita saya yang kedua.
Saya ingin juga menjadi programmer.
Yang bekerja dalam satu tim.
Untuk membuat satu aplikasi.
Yang bermanfaat bagi masyarakat.